Bersama ratusan tim Satgas dan relawan penanggulangan virus corona, Bupati Pamekasan
Sebelum melakukan penyemprotan menggelar doa bersama untuk keselamatan bangsa dan masyarakat.
Tim Satgas Penanggulangan Virus Corona terbagi 4 regu dan disebar untuk melakukan penyemprotan.
Ke 17 tempat ibadah dan pelayanan publik. Salah satunya di Masjid Agung Asy-Syuhada Pamekasan.
Bupati bersama Kapolres dan Dandim 0826 Pamekasan dan Satgas melakukan penyemprotan langsung. Tidak
Hanya itu, demi menjaga keamanan jurnalis dalam bertugas, Bupati menyemprotkan cairan disinfektan.
Kepada wartawan yang ikut meliput. Jadi teman-teman wartawan itu meliput di banyak tempat, mulai dari
Semua peristiwa ingin tidak lepas diliput oleh teman-teman media. Banyak bersentuhan dengan
Masyarakat. Karena hanya banyak bersentuhan masyarakat, harapan saya teman-teman wartawan menjaga.
Kesehatan, jaga jarak juga dengan beberapa orang 1 meter.
Penyemprotan juga dilanjutkan ke Mall Pelayanan Publik di Jalan Raya Panglegur untuk memastikan
Keamanan disinfektan yang dibawa petugas, Bupati, Kapolres, dan Dandim disemprot untuk memberikan contoh kepada
Masyarakat yang tengah antre membuat kartu keluarga bahwa disinfektan yang tengah digunakan aman. Begitu.
Juga Terminal Ronggo Sukowati untuk terus memerangi virus corona. Sejumlah loket dan lapak penjual di
Terminal juga didisinfektan. Penyemprotan juga dilakukan di pasar-pasar. Para pedagang pun senang.
Pemerintah setempat masih memperhatikan warga di pasar, termasuk para abang becak yang mangkal.
Rencana penyemprotan masih akan terus dilakukan agar penyebaran virus corona tidak mewabah di
Pamekasan. Ahmad Zaini Zain, Pamekasan, Jawa Timur.